Sebuah kapal tenggelam di Teluk Mawasangka Tengah, Sulawesi Tenggara pada Senin dini hari.
Kapal ini memuat warga yang baru saja merayakan hari ulang tahun ke-9 Kabupaten Buton Tengah, Sulawesi Tenggara.
Dan kita sudah terhubung dengan Aminuddin, Kepala BPBD Buton Tengah.
Selamat sore waktu Indonesia Barat, Pak.
Hingga kini kita akan update dulu ada berapa jumlah korban yang tewas dan masih dalam pencarian.
Ya.
Selamat sore, Mbak. Dapat kami laporkan.
Bahwa jumlah penumpang kapal perahu gandeng Pincara, kalau di sini disebut Pincara, itu jumlah penumpangnya 48 orang.
Yang meninggal dunia 15 orang.
Yang awalnya pertama itu dibawa di rumah sakit 6 orang dalam kondisi lemah.
Tapi 4 sudah dipulangkan di rumahnya masing-masing.
Jadi yang di rumah sakit sekarang tinggal.
Jadi total yang sudah pulang di rumah itu 31 orang.
Demikian untuk laporan sementara.
Baik, apakah masih ada korban yang hilang, Pak Aminuddin?
Jadi sekarang pencarian sudah diberhentikan.
Karena semua korban sudah ditemukan.
Semua korban sudah ditemukan.
Kemudian juga penumpang kapal ada yang masih dirawat di rumah sakit.
Tadi ada dua orang.
Sementara lainnya sudah.
Pulang begitu ya.
Selain itu, Pak Aminuddin, bagaimana kondisi para korban yang masih di rumah sakit saat ini?
Satu orang itu belakangnya agak masih sakit.
Mungkin kena desak-desakan di dalam bicara.
Dan yang satunya itu trauma.
Dia lagi trauma.
Jadi dia kadang-kadang mengigau.
Demikian kondisi pasien yang ada di rumah sakit.
Pak Aminuddin tadi menyatakan bahwa kondisinya ini korban ini sempat desak-desakan di atas kapal tersebut atau kincara yang tadi disebutkan.
Bagaimana sebenarnya kronologi kejadiannya?
Karena banyak pihak yang menyebutkan bahwa penyebabnya ini diduga karena over capacity atau muatan yang berlebih.
Jadi pada saat sudah mau dekat dengan desa Lagili.
Dan ini Mbak, perjalanan mereka dari desa Lakorua.
Yang selalu diorang lewat itu melalui Desa Lanto.
Karena acara itu dekat dengan Desa Lakorua.
Sehingga mereka melalui Desa Lakorua, bukan melalui Desa Lanto.
Pada saat sudah mau dekat, otomatis itu masyarakat atau penumpang daripada perahu gandeng tersebut.
Itu mereka langsung berdiri.
Jadi oleng dia.
Kan baru memang over kapasitas.
Seharusnya dia hanya antara 15 sampai 20.
Penumpang. Baik, sudah 48.
ini sudah empat puluh delapan
Artinya sudah 4 kali lipat ya Pak.
Apa yang kemudian membuat petugas tempat keberangkatan dari kapal tersebut mengizinkan kapal dengan kapasitas sekitar 48 orang ini tetap berjalan begitu, Pak?
Kalau informasi yang Anda dapatkan dari BPBD.
Pada prinsipnya begini.
Kalau memang dia melalui jalur yang biasa, itu mungkin akan dilarang kalau kapasitas semacam itu.
Melalui data langsung.
Tapi ini dia melalui jalur lain, Bu.
Artinya jalur ilegal atau seperti apa?
Artinya jalur tikus atau jalur ilegal, jalur khusus?
Oke, berarti tidak ada aparat resmi ya yang berada saat keberangkatan kapal tersebut.
Kepemilikan kapalnya itu kalau dari informasinya.
Milik siapa ya, Pak?
Masyarakat setempat, artinya juga yang menjadi nahkoda dari kapalnya adalah pemilik dari kapal tersebut.
Oke, kondisi dari pemilik kapal yang juga ikut serta di dalam kapal itu saat ini seperti apa? Apakah termasuk dalam
Diamankan di Polres. Dia selamat dan sudah diamankan di Polres.
Oke, dalam kondisi yang sudah diamankan. Ada berapa, Pak, kalau informasi?

Yang sudah diamankan di Polres?
Baru satu orang karena memang yang pemiliknya hanya satu orang.
Baik, baik. Pemiliknya masih terus diperiksa. Sementara itu korban-korban lainnya ini juga sudah semuanya sudah ditemukan, total 48 penumpang.
Ada 15 yang meninggal dunia, sementara korban.
Sudah dimakamkan juga.

Sementara korban yang masih terus dirawat di rumah sakit ini ada dua orang ya.
Satu masih mengalami kemudian trauma, satu lagi masih dalam kondisi fisik yang tidak baik karena berdesakan.

Terakhir, rute ini kemudian apakah ke depannya selama beberapa hari ke depan ada kemudian aturan khusus yang diterapkan di rute-rute perjalanan untuk mempermudah mungkin proses penyelidikan yang mungkin akan dilakukan walaupun seluruh korban sudah ditemukan?
Ya, saya kira.
Ke depannya itu, Mbak, artinya kita akan persiapan.
Untuk mengantisipasi bukan hanya rute Lagili Lanto, tapi hampir semua penyeberangan-penyeberangan yang menggunakan kapal laut, itu insya Allah kita akan persiapkan dengan pelampung supaya ke depannya tidak ada lagi akan terjadi begini.
Baik, Pak Aminuddin terakhir ya, ini dari BPBD memang biasa untuk mengevakuasi begitu ya.

Kasus serupa seperti ini mungkin terjadi dengan jumlah korban yang juga banyak seperti saat ini?
Setahu saya selama saya sampai masuk di Buteng ini belum pernah terjadi. di rute tersebut ya
Barusan ini terjadi.
Jadi ini kasus pertama terjadi yang Ya, yang melewati jalur-jalur tikus yang tidak seharusnya tersebut. Mudah-mudahan pertama dan terakhir. Baik.
Terima kasih banyak Pak Aminuddin atas informasinya langsung dari BPBD di sana.
Sehat selalu Pak, selamat kembali melanjutkan tugas Anda.
Terima kasih, Mbak. Selamat sore.